Dengarkan baik-baik. Sebentar lagi aku akan hancurkan istana Pajajaran ini.
Dan akan mengubur Kentring Manik dan Subang Larang di dalamnya.
Kumpulkan rakyat Pajajaran di depan istana Pajajaran sekarang juga, agar mereka melihat.
Sendiri saat Pajajaran runtuh. Ambillah panah dan busur ini. Untuk apa, Paman?
Aku akan melempar jeruk ke udara. Panahlah jeruk itu semasih di udara.
Aku semakin lapar.
Ada suara sungai.
Aku akan hancurkan istana Pajajaran ini.
Dan akan mengubur.
Dan Subang Larang di dalamnya.
Reruntuhan istana Pajajaran.
Tolong lepaskan adikku.
Tercinta Rai Kentring Manik.
Bawa orang ini ke dalam istana.
Dan satukan dia.
Dengan adik kesayangannya.
Agar mereka bisa mati bersama-sama.
Tolong lepaskan adikku tercinta.
Sudah di ujung tanduk, masih bisa.
Kalian semua, aku tidak akan pernah memaafkan kalian atas semua perbuatan kalian kepadaku.
Aku akan membalas jauh lebih pedih dari apa yang bisa kalian bayangkan.
Sekarang aku akan kembali ke Pajajaran. Aku akan temui Kakang Patiraga.

Jasadmu sementara dirubah. Aku minta sama Hyang Widi.
Jasad lamamu akan aku sempurnakan.
Sampai pada waktunya nanti.
Kalau sudah sempurna baru akan kembali.
Tong hariwang.
Hati, pikiran, dan niat sucimu tetap seperti yang dulu.
Berubah berganti wujud, hati ning tetap sajati.
Baiklah, Resi. Aku percaya padamu.
Aku Siliwangi. Ini adalah ragaku yang baru.
siapa kau aku siliwangi ini adalah ragaku yang baik
siapa kau aku siliwangi ini adalah ragaku yang baik
toh pasti ia bisa jadi siapa
mrio and elo berbunca perjalanan ini
dimana kau acostum k heavy sibuk
pergi ke atas segitiga kat pengin saat ini